Berita duka datang dari berita wafatnya ulama besar Indonesia asal Madinah, Syekh Ali Jaber.
Almarhum Syekh Ali Jaber menghembuskan nafas terakhir pada Kamis pagi.
Tepatnya sekitar pukul 8.30 menit waktu Indonesia Barat.
Pendakwah Syekh Ali Jaber sebelumnya dirawat intensif di Rumah Sakit Yarsi.
Cempaka Putih, Jakarta Pusat karena terkonfirmasi positif COVID-19 sejak 29 Desember 2020.
Kabar ini disampaikan Ustadz Yusuf Mansur melalui akun Instagram pribadinya.
Dalam video unggahannya, ia pun turut berduka dan mendoakan Syekh Ali Jaber.
Ustadz Yusuf Mansur menghimbau masyarakat untuk turut mendoakan almarhum.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua berduka, Indonesia berduka. Syekh Ali berpulang ke rahmatullah jam 8.30 pagi tadi di rumah sakit IRC.
Jakarta. Insya Allah beliau syahid. Kurang lebih 16-17 hari ya di ventilator, dan semalam dikabarin oleh Ustadz Iskandar dan dokter bahwa Syekh Ali kritis. Saya juga.